Sejumlah sarana prasarana protokol kesehatan seperti tempat cuci tangan, cek suhu tubuh, hand sanitizer, dan petugas baik penyaji makanan, koki masak, hingga tempat pemesanan makan yang dibatasi plastik.
Menjadi perhatian Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Menparekraf Wishnutama Kusubandio saat berkunjung ke rumah makan khas Bali Timbungan di kawasan Sunset Kuta Badung, Bali.
Kunjungan ini sekaligus mengecek kondisi rumah makan yang telah mendapat sertifikat protokol kesehatan berbasis CHSE atau Cleanliness, Healthiness, Safety and Environmental akhir November kemarin.
Menurut Menteri Wishnutama, kunjungan kali ini untuk memastikan penerapan protokol kesehatan berbasis CSHE telah dilaksanakan.
Kesiapan protokol kesehatan ini penting, khususnya di sektor-sektor pendukung pariwisata lantaran menjadi jaminan keamanan dan kesehatan bagi pengunjung.
Apalagi menurut Menteri Wishnutama,
Protokol kesehatan berbasis CSSE di sektor pariwisata tanah air telah mendapat perhatian dunia luar, khususnya Organisasi Kepariwisataan Dunia.
Jadi kemarin UNWTO sini, ya. Dan ini negara pertama yang dikunjungi oleh UNWTO di Bali ini kemarin. Dan mereka
Kita sangat mengapresiasi apa yang dilakukan oleh Indonesia. Kemarin Kemenparekraf bersama Kemenlu rapat juga bersama UNWTO membahas ini dan mereka sangat mengapresiasi pelaksanaan protokol CHSE ini di Indonesia. Bahkan mereka memuji pelaksanaan dengan baik. Perwakilan usaha rumah
kesehatan berbasis chse di sektor pariwisata tanah air telah mendapat perhatian dunia luar khususnya organisasi kepariwisataan dunia luar khususnya organisasi kepariwisataan dunia luar
Lebih dari 900 usaha pariwisata dan ekonomi kreatif di Bali telah mengajukan sertifikasi protokol kesehatan berbasis CHSE dari target 1.000 usaha yang ditetapkan Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.